Semua dibuat sulit tanpa terkecuali. Menjadi miskin seakan menjadi realitas. 15 Februari lalu, Badan Pusat Statistik BPS merilis meningkatnya jumlah orang miskin di Indonesia. 6 bulan pandemi berjalan, kepada September 2020, jumlah penduduk miskin Indonesia bertambah 2,76 juta orang menjadi 27,55 juta orang atau kembali menyentuh angka 10%. Angka-angka yang dirilis BPS ini tentu bukan sekedar angka, melainkan cerminan tak sedikit masyarakat yang
Jatuh miskin karena pandemi. Penyebab jumlah orang miskin bertambah di antaranya banyak yang kehilangan pekerjaan hingga usaha yang dijalankan masyarakat bangkrut. Dalam rilis laporan tahunan Kemenaker tahun 2020, jumlah pengangguran di Indonesia naik 7% lebih dan tembus 9,77 juta orang. Tak hanya berdampak pada sektor formal, setahun pandemi berjalan juga membuat morat-marit usaha.
Masyarakat. Puluhan juta usaha kecil masyarakat diperkirakan gulung tikar alias bangkrut karena pandemi. Kesulitan ekonomi akibat dampak pandemi ini tak jarang membuat sebagian masyarakat tertekan, bahkan ada yang mengakhiri hidup. Seperti yang dialami keluarga almarhum SD di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Himpitan ekonomi karena pandemi, keluarga harus kehilangan SD yang nekat mengakhiri hidup karena tak mampu mencukupi kebutuhan sehari-hari. Tetangga dekat menuturkan, almarhum SD merupakan tulang
bisa saling membantu untuk meringankan beban
Bagi teman dan relasi, penting juga melihat adanya perubahan-perubahan.
Kalau kita lihat nih, ada teman kita, anggota keluarga kita yang mengalami perubahan.
Pada pikiran, perasaan, dan perilakunya, cobalah untuk hadir bersama dengan mereka.
Gangguan kejiwaan saat pandemi sebenarnya hanyalah dampak hilir dari permasalahan yang ada.
Masalah hulu yang harus dibenahi adalah bagaimana kita.
Yakni pemerintah dan masyarakat saling membantu masyarakat kecil yang terkena dampak.
Yang kehilangan mata pencarian mereka.
Dan jangan sampai orang-orang yang menjadi miskin karena pandemi terus bertambah.